Oke, kalau untuk pengembangan atlet sendiri dari PBSI, targetnya kemudian planningnya ke depannya seperti apa?
Berarti sekarang. Aku empat sih, aku pick and pop sih.